Kita awali berita dari Surabaya.
Diduga stres, seekor sapi limusin mengamuk saat diturunkan dari truk pengangkut sapi.
Akibatnya, sapi kabur ke jalan raya dan sempat menyeruduk empat warga hingga mengalami luka-luka.
Sapi yang diduga stres ini masih berusaha berontak meski sudah diikat warga di kawasan Masjid Al-Mubarok Gedang Asin Tandes, Surabaya.
Sebelumnya, sapi jenis limosin ini lepas sesaat diturunkan dari truk pengangkut hingga ke Jalan Raya Darmo Indah.
Akibat sapi mengamuk ini, 4 warga mengalami luka-luka saat akan menangkap sapi tersebut.
Di antaranya luka di bagian tangan dan luka bagian pundak.
Sapinya tadi kayaknya stres, Mbak. Iya, habis turun dari mobil, kemudian karena memang kondisinya panas. Tadi sempat ada.
Sapi jenis limusin yang memiliki berat 325 kg ini akhirnya bisa tenang setelah diikat pada pagar beton dan disiram air oleh warga.
Francisca Wijaya, Surabaya.